Kisah calon pengantin wanita di Bogor, Jawa Barat yang gagal menikah karena ditipu di hari pernikahannya ramai diperbincangkan warganet.
Tersangka yang merupakan calon suami korban diduga menggelapkan uang muka untuk resepsi pernikahan senilai puluhan juta rupiah.
Ketika korban dan keluarga mendatangi lokasi resepsi di Gedung Puri Begawan minggu kemarin, yang didapati hanyalah ruangan kosong tanpa dekorasi.
Padahal undangan telah terlanjur disebar.
Pernikahan batal dan ujung-ujungnya si calon pengantin laki-laki digelandang oleh polisi.
DNS ditangkap di tempat persembunyiannya di Citayam, Depok.
Selain mempermalukan korban, pemuda asal Bekasi ini juga menggelapkan uang muka resepsi 47,5 juta rupiah yang dipinjam dari orang tua korban.
Untuk ke Lampung, Pak. Ke Lampung, ngapain? Intinya.
awalnya niat untuk nikah

Untuk foya-foya kan? Ya kan? Foya-foya. Untuk
saya gak dapet wo
untuk ke lampung pak
Jelas. Iya, betul. Iya kan? Jadi totalnya yang anu 40 juta.
Ya. Ya, terus kemudian ada juga pembayaran-pembayaran lainnya, Pak. Pembayaran-pembayaran lain.
Atas perbuatannya tersangka diancam hukuman 4 tahun penjara.
Jika terbukti melanggar pasal tentang penipuan.